Markas Besar Polri di Jalan Trunojoyo, Jakarta Selatan dijaga ketat setelah terjadi baku tembak antara terduga teroris dan aparat kepolisian.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Iren Wardani di Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi menjelang siang Iren. Ini setelah ada serangan begitu yang diduga dilakukan teror di sana. Bagaimana kondisi di Mabes Polri saat ini?
Apakah skala penjagaan akan diperbesar ini tidak hanya di Mabes tetapi juga di sarana vital publik lainnya yang ada di Jakarta atau khususnya yang berada di sekitar Mabes Polri sendiri, Irin?
Selamat pagi Farhanisa dan Sarah. Memang pasca penyerangan kemarin dan baku tembak antara seorang terduga teroris yang terjadi persis di belakang saya ini, penjagaan diperketat.
Biasanya hari-hari sebelumnya saya yang biasa liputan di sini juga tidak ada.
Penjagaan seperti ini, Farhanisa dan Sarah. Penjagaan seperti ini tidak pernah terlihat sebelumnya dan juga kendaraan taktis yang parkir.
Dan dari pagi tadi banyak sekali patroli Brimob sendiri dengan kendaraan taktisnya, bukan kendaraan polisi biasa dengan sirine, tapi kendaraan taktisnya berputar mengitari Jalan Trunojoyo ini.
Dan memang di dekat Jalan Trunojoyo ini sendiri, dekat markas besar polisi Republik Indonesia, ada satu objek vital yaitu Peruri yang meskipun tidak dijaga, tapi dari tadi ketika saya berjalan ke arah sana,
Ada beberapa polisi yang juga melakukan patrolinya dengan berjalan kaki dan juga dengan menggunakan kendaraan taktis.
Di markas besar polisi ini ada tiga pintu utama. Satu pintu yang di sebelah kanan saya, di mana di situ bisa diakses oleh kendaraan, kendaraan perwira, kendaraan masyarakat umum, kendaraan roda 4 tentu saja.
Dan juga untuk pejalan kaki seperti kami biasanya, kalau kami ingin liputan di Bareskrim ini, kami melalui jalan di sebelah kanan saya ini.
Dan namun tidak ada pengecekan seperti dulu-dulunya.
Tidak ada pengecekan. Namun tadi pagi sekitar pukul 6 saya tiba, kami harus dicek. Jaket saya harus dibuka, tas dan juga perangkat liputan kami juga dicek, termasuk kabel-kabel kami juga dicek, dilihat dengan seksama.
Itu merupakan penjagaan yang cukup ketat dan tidak biasanya dilakukan oleh polisi di markas besar polisi.
Biasanya kami masuk-masuk saja, dibukakan aksesnya, dan juga untuk masyarakat umum mereka hanya ditanya aja, hanya ditanya mau ke ruangan mana atau bertemu dengan siapa.
tapi untuk perangkat umum kami tidak bisa
Bebas masuk, tapi untuk kali ini kami dilarang masuk, bahkan untuk mendekat sebenarnya ke seberang jalan ini saja sudah tidak boleh.
Lalu kemudian ini pintu utama di belakang saya ini akses khusus untuk Kepala Polisi Republik Indonesia, dan juga ke arah ada penjagaan lagi ke arah Bundaran Senayan di sebelah kiri saya.
Itu juga dijaga oleh kendaraan taktis dan juga polisi dengan seragam lengkap dan laras panjang.
Memang kemudian pasca serangan atau pasca baku tembak di dalam markas.
Besar Polisi ini sendiri, ada himbauan dari Kapolri Jenderal Listyo Sigit, di tiap-tiap Kapolda, Kapolres, bahkan Kapolsek harus disiagakan, harus dijaga, harus diperketat.
Meski kemudian pelayanan untuk publik dijamin tidak akan terganggu, tidak akan ada pembatasan, tapi penjagaannya harus diperketat.
Sebagai catatan, serangan ke markas polisi sendiri ini bukan pertama kali, Farhanisa dan Sarah.
Tahun 2018 saya ingin mengingatkan pernah terjadi serangan di markas Polda Riau sendiri. Ada dua orang pelaku.
Yang memang berhasil dilumpuhkan tapi memakan korban salah seorang anggota polisi terluka akibat luka tusukan saat itu.
Tahun 2018. Nah, ini sebenarnya harus jadi pelajaran bahwa objek atau polisi sebenarnya sudah sedari dulu adalah sasaran dari pelaku teroris atau kelompok-kelompok teroris.
Karena memang gerakan amaliyah dari kelompok teroris ini adalah melakukan penyerangan ke polisi.
Karena dianggap bagian dari, ketika ingin saya pinjam istilah dari kelompok teroris itu adalah mereka adalah bagian dari Togut sendiri itu.
Jadi di tahun 2018 seharusnya sudah ada peningkatan atau penjagaan yang cukup ketat di tiap-tiap kantor kepolisian.
Tidak hanya di markas besar polisi sendiri.
Namun bisa saya ceritakan, penjagaan ternyata justru lebih diperketat ketika sudah ada serangan.
Dan selebihnya setelah tahun 2018 kita penjagaan di setiap kantor polisi itu malah justru semakin melandai seperti itu.
Ya, semoga dengan penjagaan yang semakin ketat ini tidak terulang.
Ulang kembali ya penyerangan ke markas polisi di mana pun ya.
Lalu Irin, ini apa selanjutnya langkah yang akan diambil oleh Polri terkait munculnya lone wolf dari kalangan milenial?
Karena seperti yang kita tahu ya, ini penyerangan ke Mabes Polri kemarin itu dilakukan oleh milenial gitu, dari kaum milenial berumur 25 tahun.
Iya, saat ini sebenarnya jaringan-jaringan teroris bisa saya ceritakan adalah jaringan teroris yang masih.
Ada di Indonesia itu JAD ataupun JI, sebenarnya mereka sudah terpecah-pecah.
Sejak pemimpinnya Aman Abdurrahman untuk JAD sendiri itu sudah dilumpuhkan atau sudah ditangkap oleh Densus 88 dan sudah dijatuhi hukuman mati.
Dan juga tempat atau pemimpinan mereka yang mereka selama ini berbaiat, yaitu Imam Al-Mahdi, juga sudah lumpuh atau sudah ditemukan tewas oleh tentara ketika menyerang Irak kemarin.
Nah, sel-sel di Indonesia ini sebenarnya sudah sel-sel mandiri.
Mereka kemudian tanpa pemimpin bergerak sendiri-sendiri.
Mereka melakukan baiat secara mandiri.
Dan perekrutannya sendiri bisa dibilang melalui media sosial.
Media sosial sangat lekat sekali dengan keseharian anak muda.
Dan memang sekarang kemudian fenomena untuk merekrut perempuan itu sebenarnya bukan fenomena baru.
Kalau kita bisa dilihat beberapa serangan teroris yang kejadian tahun 2018 di Surabaya juga melibatkan anak-anak bahkan dan juga istrinya sendiri.
Metode-metode ini sebenarnya bukan metode baru.
Kalau Densus sendiri sepanjang tahun 2019 hingga 2021 itu sudah menangkap sekitar 200 lebih simpatisan atau juga kelompok yang terduga teroris yang berafiliasi dengan dua jaringan besar di Indonesia, yaitu JAD dan Jamaah Islamiyah.
Namun mereka kemudian bukan pemain yang bergabung jadi satu.
Mereka hanya melakukan kelompok-kelompok lepasan, kelompok-kelompok kecil.
Kalau dibilang mereka adalah kelompok sel-sel tidur, itu tidak bisa disebutkan bahwa mereka adalah sel-sel tidur.
Karena sebenarnya mereka aktif sekali melakukan pengajian-pengajian perekrutan dan juga brainwash melalui media sosial.
Yaitu media sosial bisa disebutkan pola komunikasi mereka selama ini polisi mengamati atau melakukan penyelidikan di Telegram.
Karena itu yang paling gampang untuk merekrut banyak orang tanpa batasan orang di dalam grup di Telegram itu sendiri.
Dan juga di Instagram juga.
Seperti yang dilakukan oleh salah terduga pelaku teroris yang sudah dilumpuhkan dengan inisial ZA kemarin.
Sebelum.
Dia melakukan aksinya, dia menyatakan bahwa dia berbaiat kepada ISIS.
Nah, kalau di Indonesia sendiri ISIS itu adalah bagian.
JAD adalah sudah berafiliasi dengan ISIS.
Walaupun sebenarnya kelompok itu sudah cukup lemah.
Saat ini polisi atau Densus sendiri sudah melakukan, masih melakukan penyelidikan dan sudah menangkap dari.
Sedang melakukan penyelidikan kelompok-kelompok mana lagi yang akan melakukan ancaman-ancaman.
Atau melakukan tindakannya mereka untuk mencegah, untuk melakukan tindakan preventif.
Agar tidak ada lagi serangan-serangan serupa.
Sebenarnya sejak tahun 2021 sudah cukup banyak.
Kalau dari 2019 sampai 2021 ada 200 orang.
Rekornya sebenarnya di tahun 2021 menurut keterangan Kabid Humas Mabes Polri beberapa hari lalu.
Tahun 2021 saja udah dari sepanjang Januari sampai Februari 90 orang lebih yang sudah ditangkap.
Dan sudah diselidikin karena dugaan mereka terkait aksi teroris.
Atau akan melakukan tindakan teroris.
Apalagi menjelang bulan puasa ini.
Gerakan polanya adalah mereka akan melakukan gerakan-gerakan yang mereka sebut gerakan amalia.
Yaitu menyerang pemerintahan atau menyerang juga sekelompok orang yang mereka anggap bagian dari togut atau kafir.
Salah satunya adalah polisi seperti ini.
Dan ini sebenarnya bukan pola-pola lama.
Bukan pola-pola baru maksud saya.
Ini adalah pola-pola lama yang seharusnya bisa dibaca oleh polisi.
Nah, pembacaan itu kemudian yang melakukan polisi memang melakukan tindakan penangkapan besar-besaran.
Dan penangkapan besar-besaran ini kemudian dianalisa oleh
Oleh para ahli pengamat teroris.
Menjadi bagian dari tindakan balas dendamnya mereka.
Atau kelompok-kelompok mereka.
Karena pemimpin mereka, pemimpin kecil-kecilnya mereka.
Dari sel-sel yang dianggap sel-sel tidur itu.
Kemudian bangun daripada ditangkap.
Lebih baik mereka melakukan tindakan bom bunuh diri atau serangan langsung.
Karena itu adalah menurut mereka adalah bagian dari gerakan amaliyah atau jihadnya mereka.
Ya, tentunya kita juga harapkan agar langkah-langkah antisipasi seperti ini ya.
Pemantauan dan juga penyergapan ini semakin intensif lagi dilakukan.
Agar masyarakat juga tidak resah begitu.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Iren Wardani.